Untayan kapas berpadu menjadi helaian kain.
Warna-warni alami, bercorak salur nan tegas.
Mempercantik warisan budaya khas Kota Angin sejak zaman Karuhun.
Perubahan zaman tak membuat helai demi helai kain ini menghilang.
Inilah kisah tenun gadot Majalengka yang menolak untuk punah.
Majalengka merupakan wilayah di bagian timur Provinsi Jawa Barat.
Dikenal dengan sebutan Kota Angin.
Wilayah ini memiliki luas 1.204 km persegi.
Dan dihuni oleh 1,3 juta penduduk.
Bagian utara Kabupaten Majalengka merupakan dataran rendah.
Sementara bagian selatannya adalah pegunungan.
Di bagian timur Majalengka terlihat Gunung Ciremai.
Yang merupakan gunung tertinggi di Jawa Barat.
Dengan ketinggian 3000 meter di atas laut.
Dengan kondisi geografis tersebut,
Majalengka memiliki potensi sumber daya alam melimpah.
Seperti sayuran dan buah buahan.
Kondisi alam yang indah.
Juga membuat Majalengka memiliki potensi wisata alam menarik.
Yang mulai mencuri perhatian para wisatawan.
Tidak hanya keindahan alam.
Majalengka juga kaya akan berbagai warisan budaya.
Yang telah diturunkan sejak masa lampau.
Salah satunya adalah tenun gadot.
Yang eksistensinya diperkirakan sudah ada.
Sejak ratusan tahun lalu.
Tenun gadot merupakan kain khas dari Desa Nunu.
Kecamatan Maja, bagian selatan Kabupaten Majalengka.
Berjarak kurang lebih 10 km dari pusat kota Majalengka.
Desa Nunu berada di balik perbukitan.
Dan dikelilingi oleh tiga gunung.
Yaitu Gunung Hanjuang, Gunung Jukut, dan Gunung Larang.
Dengan luas 2.100 hektare.
Desa Nunu dihuni oleh sekitar 4.000 penduduk.
Sebagian besar berprofesi sebagai petani.
Pada masa lalu, Desa Nunuk merupakan wilayah yang erat kaitannya.
Dengan Kerajaan Talaga Manggung dan Pakuan Pajajaran.
Pada masa kerajaan ini pula,
Tenun Gadot lazim dijadikan persembahan dari rakyat Nunuk.
Kepada raja yang berkuasa.

Di dalam Carita Parahyangan disebutkan adanya tentang pamwat.
Jadi pamwat tuh kalau dalam zaman sekarang mungkin lah.
Persembahan untuk raja. Nah.
Dalam pambat itu tiap tahun diserahkan kepada.
Kerajaan Pakuan yang waktu itu di Maharaja Tarusbawa.
Sekitar abad 7 ya.
Jadi ada beberapa pamwat yang diserahkan kepada raja waktu itu ya.
Di antaranya adalah dalam bahasa Sunda disebutkan bahwa.
Munding 5, beber sakayu, kemudian boeh salawe.
Nah, boeh ini kalau kita perhatikan adalah penyebutan tentang kain putih.
Tenun Gadot ada kan yang namanya.
Boeh gitu ya, kain putih.
Sebenarnya boa itu dalam artian kalau dalam bahasa Sunda berarti kain kafan.
Tapi bohih ini secara keseluruhan adalah kain putih.
Nah, kemudian adalah beber.
Beber itu adalah karembong.
Ini kan ada Karembong Gadot juga ya.
Nah, ada kemungkinan bahwa tenun gadot sudah ada sejak zaman itu.
Kemudian kalau diperkirakan sejak zaman abad 7 sudah ada.
Seiring berjalannya waktu, tenun gadot menjadi identitas warga Desa Nunuk.
Syamsuddin, salah satu sesepuh desa Nunu, masih ingat ketika masih kecil.
Ia dan temannya menggunakan pakaian dari kain yang ditenun oleh orang tua mereka di Desa Nunu.
Kain itu dikenal sebagai kain tenun gadot.
Keberadaan kain tenun ini selalu dicari oleh warga desa lain.
Mengingat di masa lalu.
Kain merupakan hal yang jarang ditemui.
Eksistensi kain tenun gadot mencapai puncaknya pada masa penjajahan Jepang.
Seueur, seueur, namun aya nu didamel jas buka.
Buka acuk biasa, acuk masalah tangan pendek.
Seueur. Seueur berarti di dieu teh ngaranggo acuk tina.
Maunya komo da diutami.
Ke zaman Jepang mah sami-sami sama sausan tengah damel.
Margina zaman Jepang sifatnya zaman anu sesah.
Ku kanggoan. Namina ge.
Tahun Jepang mah namina rungret teh ku sarung.
Ya, karungnya karet.
Keuntungan urang nunuk mah teu pisan.
Rungred jadi ada.
Ada menyerah jadi acuk nyalira nya Pak nya. Salira muhun gitu. Sadayana berarti pas eta di Nunuk ieu ngaranggo acuk.
Ngonceng di dieu mana hatian aya sampai.
Ayeuna sebut.
Tinun masalah buhun.
Sebenarnya hartina teh aya di anu ninun kecuali.
Di nu kapungkurna.
Kapungkur mah.
Di luar desa oge.
Meryogikeun kana kain.
Teh gitu aya aturan sinjang oge eta.
Meserna teh kitu. Selain dibuat menjadi pakaian,
Tenun gadot juga sering diperuntukkan menjadi kain kafan.
Atau dikenal dengan sebutan Boeh Larang.
Jika ada warga desa yang meninggal.
Hingga kini, warga desa Nunu.
Masih memegang teguh tradisi penggunaan boeh larang.
Atau tenun gadot polos.
Apabila ada warga yang meninggal.
Tenun gadot juga sering digunakan sebagai alat gendong bayi atau karembong.
Tidak hanya itu.
Tenun gadot juga difungsikan menjadi alas tempat tidur hingga selendang.
Nama tenun gadot sendiri diambil dari kata gadot.
Yang berarti tebal dan kasar.
Tekstur kasar ini menjadi ciri khas tenun gadot.
Dan menjadi keunikan tersendiri.
Tenun Gadot memiliki empat corak utama.
Yaitu salimpet atau motif seperti anyaman bambu.
Capit hurang yang serupa capitan kepiting.
Salur atau garis serta poleng atau motif kotak.
Sayangnya, saat ini motif salimpet sudah jarang dijumpai.
Karena proses pembuatannya terbilang sangat rumit.
Keindahan tenun gadot juga terlihat dari warna-warni yang digunakan.
Proses pewarnaan ini dibuat secara alami.
Mengandalkan bahan-bahan di sekitar seperti kunyit, daun suji, atau kayu secang.
Ciri khas lain dari tenun gadot asal Desa Nunuk.
Terlihat dari bagian pinggir kain yang selalu berwarna putih.
Sempat berada di puncak.
Eksistensi tenun gadot terus menurun.
Seiring perkembangan zaman.
Jika dahulu tenun gadot menjadi bahan utama pakaian warga Nunuk.
Saat ini warga lebih mudah untuk mendapatkan bahan.
Atau pakaian yang sudah jadi dengan harga yang lebih murah.
Tanpa harus bersusah payah meluangkan waktu dan tenaga untuk menenun.
Keadaan ini berimbas pada jumlah perajin tenun gadot.
Yang terus berkurang setiap tahunnya.
Sebagian besar perajin.
Memilih untuk beralih profesi menjadi petani.
Karena dirasa lebih menguntungkan.
Perajin yang tersisa merupakan mereka yang telah menginjak usia senja.
Rata-rata mereka sudah berusia di atas 70 tahun.
Salah satu perajin tenun gadot yang masih bertahan adalah Mak Maya.
tapi harus dimusnahkanational
Pancaran mentari pagi menjadi penanda bagi Mak Maya dan warga Nunuk lainnya.
Untuk bergegas menuju lokasi kebun kapas di Desa Nunu.
Jalan menanjak dan berbatu tak menyurutkan semangat mereka untuk mengambil kapas honje.
Yang menjadi bahan baku utama pembuatan tenun gadot.
Berbekal bakul dan caping, Mak Maya dan perajin lain memilah-milah pohon kapas.
Mencari keberadaan kapas honje yang telah berbuah.
Tangan tangan mereka terampil memetik ranting pohon.
Mengambil helaian kapas di pucuk dahan dan menyortir kapas mana yang kira-kira layak.
Dijadikan bahan tenun gadot.
Jadi kapas honje ini adalah bahan baku utama untuk pembuatan tenun gadot.
Biasanya warga di sini mulai menanam kapas honje ini pada awal musim hujan.
Dan akan dipanen di sepanjang musim kemarau karena akan terus mekar.
Dan berbuah kapas honje ini pada saat musim kemarau.
Dan untuk di kawasan Desa Nunuk ini, kapas honje ini ditanam di kebun yang berada di kawasan Simpang Lengkong. Simpangan Lengkong.
Yang berada di kawasan Desa Nunuk Baru seluas 6 hektar.
Di masa lalu, bahan baku yang digunakan untuk membuat tenun gadot adalah kapas alit atau kapas Jepang.
Sayang, keberadaannya seolah punah.
Hingga membuat para perajin di Desa Nunu beralih menggunakan kapas honje.
Berbeda dengan kapas alit, kapas honje memiliki ukuran lebih besar dengan biji menyatu bersama kapas.
Tekstur kapas honje juga lebih kasar.
Namun, kapas honje dirasa lebih mudah diproses untuk pemintalan jika dibandingkan kapas alit.
Kapas honje yang sudah dipetik dan disortir.
Kemudian dijemur di bawah.
Sinar matahari untuk membuang kandungan air.
Setelah kering, perajin akan melakukan proses ngajujutan atau memisahkan biji yang ada di dalam kapas.
Hal ini dilakukan untuk menghindari terjadinya perubahan warna kapas dari kandungan air yang ada di biji tersebut.
Kapas yang telah dipisahkan akan digulung dan dibuat mengembang.
Proses ini dikenal dengan nama.

Untuk memudahkan proses pemintalan.
Setelahnya, kapas akan dipintal dengan menggunakan alat tradisional berbentuk bundar yang dinamakan kincir atau lazim disebut nganteh.
Langkah selanjutnya adalah ngalawayan.
Kapas yang sudah dipintal menjadi benang akan dipindahkan ke alat bernama lawayan.
Fungsinya menyimpan.
Benang dalam jumlah hitungan khusus sebelum dibuat menjadi kain.
Dalam pembuatan tenun gadot, berlaku perhitungan khusus terkait benang yang diperlukan.
Ada istilah satu nyere, merujuk pada 5 helai benang yang telah disatukan.
Berikutnya, ada hitungan satu kawan yang berarti 5 nyere atau 25 helai benang.
Hitungan berikutnya adalah satu untai yang berarti 35 kawan atau.
875 helai benang.
Untuk membuat satu helai kain boeh atau kafan gadot misalnya.
Setidaknya dibutuhkan 1,5 untai atau sekitar 1.312 helai benang.
Benang yang telah melalui proses lawayan selanjutnya akan dipindahkan.
Untuk dilakukan proses pematangan atau ngadarihan.
Benang akan dicuci dengan air.
Air sampai bersih, kemudian dicampur dengan bubur beras atau tapioka sampai merata.
Selain untuk membersihkan benang, proses ngadarihan ini juga berfungsi untuk merekatkan benang agar semakin kuat.
Diberikan warna-warni pilihan yang umumnya dibuat dari bahan alami.
Untuk mendapatkan warna merah muda misalnya, para perajin biasa menggunakan potongan kayu secang.
Potongan kayu direbus bersama air di atas tungku panas.
Setelahnya, gulungan benang dimasukkan ke dalam rebusan tersebut hingga berubah warna.
Setelah itu, benang kembali dibersihkan.
Dalam kondisi bersih, selanjutnya benang akan memasuki proses penyisiran.
Helai demi helai benang.
Disisir menggunakan alat yang terbuat dari sabut kelapa.
Penyisiran dilakukan agar tekstur benang menjadi rapi dan lurus sehingga mudah untuk ditenun.
Setelah disisir, benang akan kembali dikeringkan.
Benang kemudian dipindahkan ke alat bernama undar.
Proses ini disebut proses ngulak atau memindahkan benang ke tempat benang.
Tahapan selanjutnya merupakan tahapan sakral dan paling penting dalam pembuatan tenun gadot, yaitu mihane.
Dalam tradisi adat Nunuk, proses mihane tidak boleh dilakukan pada hari Rabu dan tradisi ini masih diikuti oleh para perajin.
Dalam proses mihane, benang akan dibentangkan di alat yang terbuat dari bilah bambu dan disusun hingga menjadi motif untuk kain yang akan ditenun.
Proses mihani membutuhkan ketekunan dan ketelitian luar biasa.
Agar proses menenun bisa berjalan dengan lancar.
Setelah melewati proses mihane, selanjutnya benang akan dimasukkan ke alat tenun tradisional yang disebut pakara.
Proses ini dikenal dengan sebutan nyurutkeun.
Setelah benang berada di pakara, barulah dilakukan proses ninun atau menenun.
Proses pembuatan tenun gadot hingga menjadi kain ini bisa menghabiskan waktu berhari-hari.
Hal ini juga yang menjadi salah satu alasan.
Semakin berkurangnya perajin tenun gadot di Desa Nunuk.
Namun hal itu tidak berlaku bagi Mak Maya.
Menenun merupakan aktivitas keseharian yang hampir selalu ia lakukan.
Meski usianya telah menginjak 80 tahun lebih, semangat Mak Maya untuk tetap menenun tidaklah pudar.
Mak, Mak ninun teh tos ti iraha? Di tahun umur 28.
saya menenun pada umur dua belas tahun
Zaman Jepang gitu.
Beh dieuna. Geus Jepang.
Geus beh dituna. Beh dituna.
Jepang mah keur indung.
Jepang mah. Emak mah geus henteu Jepang.
Tos merdeka.
Ieu mama. Sekitar tahun umur 12. 12.
Ku saha, Mak? Nya ku indung. Ku indung. Mak, ari pami ninun kieu sabaraha dinten jadina, Mak? Ieu.
Nya 4 dinten mah beda sok bari ameng.
Gitu, henteu.
Dikhususkeun pisan. 4 dinten teh kanggo syal gitu.
Selendang atau kumaha? Ieu mah karembong.
Nu ieu mah.
kamu bisa menenun dengan apa
Alit itu. Pami nu aralit itu sabaraha dinten sami 4 dinten? Henteu. 2 dinten.
Terus ngadamel baeh mah nya nyatik lima gitu. 5 dinten.
Keterampilan Mak Maya dalam menenun sudah tidak perlu diragukan.
Berbagai tahapan menenun dilakukan Mak Maya tanpa kesulitan berarti.
Saat ini, sosok Mak Maya seolah menjadi garda terakhir perajin tenun gadot di Desa Nunu.
Sekaligus menjadi guru yang aktif membagikan ilmu menenun kepada warga dan para perajin lainnya.
Terutama generasi muda Desa Nunu.
ketika mengambil alihkan keamanan
maka maka juga menenun
Aku
Aku.
ketika mengambil alihkan keamanan
maka juga menenun
memikirkan sisa dari disebut
semua keamanan yang akan berlaku dalam jalan
bisa diselenggarakan seperti yang unik itu
Sebagai warga asli Desa Nunuk,
Edi Nuryadi sering kali mendengar cerita dari para sesepuh.
Terkait kemasyuran tenun gadot di masa lampau.
Sayangnya, kemasyuran tersebut semakin lama semakin pudar.
Melihat eksistensi tenun gadot yang terus merosot,
Edi terlecut untuk melakukan upaya pelestarian warisan budaya.
Khas Desa Nunuk ini.
Berawal di tahun 2011, Edi berusaha mengajak warga desa Nunuk.
Untuk menumbuhkan kembali kepedulian terhadap tenun gadot.
Ia mulai terlibat membantu para maestro tenun di desanya.
Sembari menyerap ilmu dan wawasan mengenai proses menenun.
Yang membutuhkan ketekunan dan kesabaran luar biasa.
Seiring berjalannya waktu, kegigihan Edi mulai menular kepada warga desa lainnya.
Bahu-membahu, para generasi muda Desa Nunuk.
Berusaha menjaga eksistensi tenun gadot agar tidak hilang ditelan zaman.
Dengar mendengar cerita dari cerita.
Bahkan orang Nunuk itu.
Pada awalnya, khususnya untuk ibu-ibu.
Otomatis seiring berjalan waktu.
Pribadi kami pun itu kan sempat terlintas dan tersadarkan.
Kenapa tidak gitu kan kami walaupun tidak pada umumnya.
Katakanlah seorang laki-laki bergelut di bidang.

Saur bahasa kasepuhan mah aya.
Pamalina gitu kan. Toh di era sekarang.
Mah gitu kan, dalam satu perjalanan.
Kami pun punya rasa kewajiban.
Ban gitu kan sebagai.
Orang Nunuk asli.
Untuk kenapa tidak melestarikan warisan.
Dan yang katakanlah.
Katakanlah sudah ada dari leluhurnya.
Salah satu fokus utama pelestarian tenun gadot adalah regenerasi perajin.
Membuat generasi muda agar mau menerima estafet dari para perajin sepuh.
Proses regenerasi ini tidaklah mudah.
Karena sebagian besar anak muda Nunuk tidak tertarik menggeluti proses menjadi penenun.
Namun lama-kelamaan, secercah harapan mulai terlihat.
Saat ini, setidaknya ada tiga anak muda Desa Nunuk yang mulai mempelajari proses pembuatan tenun gadot.
Salah satunya adalah Sri Yulianti.
Sudah hampir 3 tahun, perempuan berusia 34 tahun ini.
Belajar menenun kepada Mak Maya.
Sri mengaku awalnya tidak tertarik mempelajari cara menenun.
Meskipun ibu dan neneknya sering kali menenun semasa ia kecil.
Ketertarikan untuk belajar datang saat ia kembali ke Desa Nunuk 3 tahun silam.
Ya, tertarik gitu, pengen melestarikan budaya zaman dulu.
Dulu kan.
Nggak sempat belajar dari kecil.
Soalnya sekolahnya nggak di sini, di luar, di luar.
Jadi udah sekolah, udah keluar SMA, baru balik lagi ke sini.
Baru tertarik gitu sama ini tenun.
Proses pelestarian tenun gadot tidak hanya berfokus pada regenerasi.
Tapi juga pada upaya menjadikan tenun gadot sebagai pembangkit ekonomi warga Nunuk.
Namun, masih banyak kendala yang dihadapi, seperti keterbatasan alat dan bahan baku.
Pembuatan tenun gadot saat ini masih menggunakan alat tradisional yang diwariskan secara turun-temurun.
Untuk menambah ketersediaan bahan baku tenun gadot, yakni kapas honje,
Pemerintah Desa Nunuk juga mulai melakukan penanaman 1.000 pohon kapas di perkebunan Desa Nunuk.
pembuatan tenun gadot di sini juga sudah berjalan dengan baik
Alhamdulillah potensi, cuman kan berkendalanya di alat sama di bahan baku.
Nah, kalau bahan bakunya sudah maksimal, alatnya sudah maksimal, dan tempatnya juga sudah maksimal.
Harapan saya kan ingin di tiap blok ingin diadakan pengrajin tenun gadot.
Emang dulunya juga kan ada gitu ya, zaman sepuh-sepuh kita dulu.
Jadi di tiap blok juga ada pengrajin tenun gadot.
Harapan depan saya itu untuk di Desa Nunuk, jadi bukan hanya di blok desa.
Di kampung-kampung sekitarnya juga di Nunuk ingin diadakan lagi gitu.
Potensi besar tenun gadot diakui pemerintah Kabupaten Majalengka.
Memang belum terekspos secara maksimal, termasuk dari sisi pemasaran.
Kita akan tetap melakukan pendekatan-pendekatan oleh dinas sebagai leading sector.
Yaitu Dinas Pariwisata Budaya atau Parbud, untuk memetakan bagaimana agar
Apa namanya, suasana di sana termasuk orang-orangnya.
Tidak mudah mengubah kebiasaan sesuatu yang belum terbiasa.
Ini kan rakyat kan begitu kan ya. Udah enak gini aja lah.
Masih ada yang begitu, ya walaupun akan dimodernkan tidak serta-merta kita akan mengambil alih posisi itu.
Biarkan berkembang secara alamiah, nanti kita bantu, kita guide, ya kita fasilitasi.
Kalau perlu pemodalan kita pemodalan. Kalau perlu areal kita perluas.
Kalau perlu untuk penanaman kapas lebih luas kita bantu, itu aja saya kira.
Meski sempat berada di ambang kepunahan, nyatanya tenun gadot masih mampu bertahan.
Di tengah gempuran modernisasi, tenun gadot menolak untuk mati.